Rencana pemerintah menaikkan tarif tiket Borobudur sebesar Rp750.000 bagi wisatawan lokal.
Dan 100 dolar Amerika bagi turis mancanegara menimbulkan kegaduhan.
Senin siang, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menegaskan bahwa harga tiket Rp750.000.
Seperti yang disampaikan Luhut berlaku untuk wisatawan yang hendak naik ke atas bangunan candi.
Namun hal itu masih dibahas.
Masih dibahas oleh TWC nanti dengan badan pengelola. Dan itu bukan tiket masuk loh, itu tiket naik loh ya.
Kemarin tulisannya tiket masuk, jadi semua takut. Tiket masuknya tetap.
Bahkan yang anak sekolah biasanya 25.000 jadi 5.000.
Bagi wisatawan lokal non pelajar akan dikenakan tarif Rp750.
ribu rupiah per orang.
Sedangkan untuk wisatawan asing sebesar 100 dolar Amerika atau sekitar 1.400.000 rupiah.
Sementara tiket masuk kawasan Candi Borobudur tetap sebesar Rp50.000.
Namun, harga tiket ini hanya berlaku bagi pengunjung yang masuk sampai ke area pelataran Borobudur saja.
Meski masih sebatas wacana, kenaikan harga bagi wisatawan yang hendak naik ke Candi Borobudur.
Mendapat protes berbagai.
Yang harganya yang stabil aja.
Nah, segitu ya nggak ada orang naik nanti gimana?
Sebagai upaya pelestarian cagar budaya dunia,
Pihak Balai Konservasi Borobudur mengaku perlu adanya pembatasan pengunjung.
Yang naik ke bangunan Candi Borobudur.
Mengingat sudah adanya kerusakan pada struktur candi.
Wisata super prioritas. Ini untuk meminimalisir tingkat keausan pada tangga Candi Borobudur. Karena gesekan sepatu atau alas kaki yang dipakai pengunjung itu yang membawa pasir. Sejumlah meme yang menyindir rencana kenaikan harga tiket Candi Borobudur.

Di negara lain. Candi Borobudur, salah satu dari
Karena pesona dan keunikannya,